Rumah Sakit Umum Daerah Al-Ihsan, Kabupaten Bandung.
Berdasarkan hasil tes whole genome sequencing di Labkesda Jabar,
Tercatat satu keluarga terdiri dari 4 orang.
Yang dinyatakan terpapar varian Omikron.
Menurut Kepala Bagian Umum Humas dan Pemasaran RSUD Al-Ihsan,
Pihaknya menerima pasien Omikron pada Jumat 7 Januari.
Diketahui, mereka tertular COVID varian Omikron.
Setelah salah satunya melakukan perjalanan ke luar negeri.
Saat ini, kondisi para pasien Omikron dalam keadaan stabil.
Karena hanya bergejala ringan.
Dengan adanya temuan varian Omikron di Jawa Barat,
RSUD Al Ihsan melakukan sejumlah antisipasi.
Jika terjadi peningkatan kasus secara signifikan.
Nah, kita di RSUD Al Ihsan ini sudah menyiapkan.
Untuk yang sudah ada peralatan komplit.
Gitu ya, isu dan lain sebagainya dengan tekanan negatif.
Kita sudah ada 44 dan di atas 44 lagi dipersiapkan.
Sehingga nanti kalau memang peningkatan itu sudah disiapkan.
Sebanyak 88 bed.
Tapi untuk yang saat ini baru 44 bed.
Ya, 44 lagi sedang dipersiapkan.
Sementara di Rumah Sakit Umum Prof.
Provinsi Hasan Sadikin, Kota Bandung.
Meskipun belum ada pasien varian Omikron yang dirawat,
Sejumlah persiapan tetap dilakukan.
Di antaranya dengan mengetatkan kembali proses screening.
Memisahkan ruang isolasi pasien terduga Omikron.
Serta menambah jumlah ruang rawat dan sumber daya manusia.
Kita menyediakan 40% tempat tidur.
Kita yaitu sebesar 376 tempat tidur.
Ya, sesuai dengan instruksi Menteri Kesehatan.
Dan pada saat menurun.
Di bulan-bulan Oktober.
Kita menurunkan kembali penyediaan tempat tidur sebesar 14,8%.
Atau sekitar 130 tempat tidur.
Namun saat ini.
Begitu ada pernyataan WHO dengan adanya Omikron.
Dan kami melihat trennya meningkat tajam.
Ya, tentu saja kami akan melakukan berbagai hal yang diperlukan.
Untuk mencegah atau mengantisipasi terjadinya.
Lonjakan kasus di rumah sakit kami.
Meski sudah ada temuan varian Omikron di Jawa Barat,
Pemerintah Provinsi Jawa Barat mengimbau masyarakat.
Agar tetap tenang dan meningkatkan kewaspadaan.
Dengan tetap melakukan protokol kesehatan.
Satgas COVID-19 Jabar menyatakan saat ini angka kasus COVID-19 masih terkendali.
Untuk varian Omikron, tercatat ada 14 warga Jabar yang terpapar.
4 di antaranya merupakan pasien di RSUD Al-Ihsan.
Sementara sisanya dirawat di Wisma Atlet Jakarta.
berita terkini mengenai varian omikron di jawa barat
Pemprov Jabar pun sudah melakukan berbagai antisipasi.
Seiring temuan Omikron di Jawa Barat.
Jadi selama ini sih kita terus meningkatkan testing dan tracing.
Dan juga saat ini juga kita sedang mencoba untuk penguatan.
Untuk isolasi terpusat dalam rangka mengantisipasi Nataru kemarin ya.
Maksudnya dampak daripada Nataru kemarin.
Itu, kemudian yang pasti juga akselerasi untuk vaksinasi, baik itu lansia dan
Anak-anak karena memang.
Walaupun Jawa Barat alhamdulillah.
Kemudian dosis 2-nya 54,58, kemudian
Juga sudah di angka 75% lebih dan dosis 2-nya
Saat ini, rata-rata Pemprov Jabar melakukan 24.000 tes per hari.
Dan melacak 8 hingga 11 kontak erat dari satu pasien COVID.
Sementara hingga 10 Januari 2022.
Kasus aktif COVID-19 di Jawa Barat berada di angka 520 kasus.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.